Sarah, pulang yuk, udah sore.
Lara takut ketemu sama Oma Indi.
Lara, kalau Lara nggak pulang terus Lara mau ke mana?
Mau ke rumah Om Gustaf?
Sama Tante Dewi aja.
Mulai sekarang, kamu gak usah sok baik-baikin Eyang Uyut.
Karena kamu gak pernah dapat apa-apa. Semuanya akan jadi milik Sita, paham kamu?
Semuanya milik Sita.
Soalnya kan Sita adanya Lara.
Diam, diam kamu.
Cuma idiot aja.
Lara kenapa?
Lara kan anak baik.
Biar sakitnya pindah ke Oma Indi, ya.
Zara mau ikut sama Om.
Mereka semua benar-benar keterlaluan.
Sama anak sekecil Lara aja bisa sejahat ini.
Gua nggak boleh biarkan ini terus terjadi.
Mereka nggak boleh terus-terusan bikin Lala sedih.
Warisan itu masih atas nama Sita.
Kok bisa kayak gitu sih, Tante?
Jadi selama ini belum diganti.
Padahal kan Sita tuh jelas-jelas itu bukan cicit kandungnya nenek.
Mil, bibir tante sampai meringkel untuk kasih tahu sama nenek bahwa Sita itu bukan cucu kandung nenek.
Tapi nenek malah marah sama tante.
Dan nenek bilang gak usah ngatur-ngatur nenek.
Terserah nenek mau kasih warisan sama siapa kek.
Jelas dong Tante nggak terima.
Gak terima dan gak rela.
Warisannya nenek itu bukan cuma 1.000, 2.000.
Terus miliaran itu nanti akan jatuh ke tangan Tanti dan Andre.
Tante gak pernah sudi dan gak pernah rela.
Ma, biarin aja lah.
Itu kan memang hartanya nenek.
Kalau nenek memang mau kasih ke Sita, ya nggak apa-apa.
Ma, kalau kita mau membicarakan soal warisan terus,
Itu nggak akan ada habis-habisnya.
Hanya akan menimbulkan benci dan dendam, Ma.
Bukannya belain mama.
Ini semua kan untuk kepentingan kamu juga.
Juga untuk kepentingan Lara.
Iya, aku tahu.
Tapi Ma, tanpa harta nenek pun,
Aku masih bisa ngidupin keluarga aku.
Jadi Mama nggak perlu khawatir.
Aku udah capek ngomongin soal warisan terus.
Kita serahkan semuanya sama nenek.
Ayo. Enggak, Lara nggak mau pulang. Lara takut ketemu sama Oma Indi. Ya. Lara, kalau Lara
lara mau ketemu sama tante dewi
Masa mau ketemu sama Tante Dewi?
Tante Dewi kan udah meninggal.
Tante Dewi itu masih ada.
Iya, Tante Dewi masih ada.
Tadi pagi Rara ketemu sama Tante Dewi.
Terus Oma bilang.
Hantu, hantu, Tante Dewi.
Tante Dewi itu bukan hantu.
Tante Dewi masih ada?
Ya ampun, Wi.
Syukur banget, Wi.
Ternyata kamu masih hidup.
Akang bener-bener lega dengernya, Wi.
Kemarin mah Akang sempat kaget atuh.
Sita, ini aku punya kunciran buat kamu.
Diminum dulu atuh, Kang.
Ya udah, hati-hati.
Yuk, Lara yuk.
Sita, aku pulang dulu ya.
Ya, Kak.
Aduh. Wah, ini kan bonekanya Lara.
Aduh, kayaknya sekarang udah jauh mereka.
Kita coba selama 3 bulan dulu ya.
nah bisa dong l sket
Kebetulan sekretaris saya lagi cuti hamil.
Kamu bisa gantikan posisi dia.
Nanti kalau dia sudah masuk, baru saya pindahkan kamu ke bagian administrasi.
Terima kasih ya, Pak.
Sekarang kamu tolong buatkan saya kopi dulu ya.
Dan tugas kamu tiap pagi membuatkan saya kopi.
Gulanya 1 sendok, creamernya juga 1 sendok.
Perlengkapan semuanya ada di sana.
Iya, mari Pak, silahkan.
Bagus, ternyata kamu cekatan juga ya.
Saya suka sekali pegawai yang cekatan seperti kamu.
Kamu jangan belagu, Demai.
Kamu pikir saya terima kamu karena kemampuan kamu?
Kamu salah. Yang pasti karena kecantikan kamu.
Dan salah satu tugas kamu adalah membuat saya senang.
Kamu paham itu?
Dan kalau kamu nggak suka, kamu pergi aja dari sini.
Dan nggak usah balik lagi ke sini.
Saya mau lihat apa ada kantor yang mau terima karyawan yang kualifikasinya rendahan.
Ma, aku bawain pupuk tanaman nih buat Mama.
Ini pupuk tokcer banget, mah.
Kalau Mama pakai ini tanaman Mama itu.
Pasti langsung lebih subur, lebih asik, lebih bagus.
Pokoknya oke deh, Ma.
Tumben kamu baik sama mama.
Mama tahu pasti ada udang di balik batu.
Kamu baik-baik begini karena kamu berharap Mama akan merubah surat wasiat.
Dari Sita menjadi Lara dan Satria, gitu kan?
Jangan mimpi kamu.
Memangnya Mama semudah itu merubah pikiran?
Merubah surat wasiat dari nama Sita ke Lara dan Satria.
Gara-gara disogok sama pupuk tanaman dari kamu itu.
Mama tuh gak punya perasaan banget ya.
Mama tuh keterlaluan.
Ma, kenapa sih?
Mama begitu benci banget sama aku dan Satria.
Apa nggak ada penghargaan sedikit aja dari mama untuk kami?
Gak ada, Ma.
Sementara Tanti dan Andre udah nipu Mama.
Mereka pantas, Ma.
Mereka berhak.
Yang paling berhak mendapatkan warisan Mama adalah Lara dan Satria, Ma.
Jadi mama harus segera.
Sekarang juga, Ma.
Mama harus ganti isi warisan itu.
Mama nggak suka dipaksa-paksa.
Dan Mama tidak bisa menerima sikap kamu itu.
Sekarang Mama sudah putuskan.
Atau Mama usir kamu dari rumah ini.
Mama harus sekarang juga mengganti isi warisan itu.
Atas nama Satria atau Lara.
Sekarang kita ke pengacara, Ma.
Eyang.
Sampai jumpa.